Setelah disemayamkan dan disolatkan di rumah duka di Puri Cikeas,
Jenazah almarhumah Siti Habibah, Ibunda Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Susilo Bambang Yudhoyono langsung dibawa menuju tempat pemakaman umum Tanah Kusir, Jakarta Selatan.
Sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat, rombongan keluarga Yudhoyono tiba di TPU Tanah Kusir.
Untuk mengantar almarhumah Siti Habibah ke tempat peristirahatan terakhir.
Setiba di TPU Tanah Kusir, SBY langsung disambut oleh Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Dan sejumlah fungsionaris Partai Demokrat seperti mantan Wakil Gubernur Jawa Barat Dede Yusuf.
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Nur Hayati Assegaf yang turut hadir sejak jenazah berada di kediaman SBY di Puri Cikeas.
Serta mantan Menteri Pemberdayaan Perempuan Mutia Hatta.
Jenazah dikebumikan pada pukul 14.20 waktu Indonesia Barat.
Putra kedua SBY,
Budi Baskoro Yudhoyono tampak tak terlihat di tengah-tengah keluarga.